Ngapain Aldebaran ke rumah sakit?
Kayak ada yang ngikutin gue.
Kalau mau sekarang boleh, Pak.
Tapi kalau nggak sempet.
Besok pagi juga boleh. Ya Allah.
Atau gue suruh orang ke sana.
Takutnya gue keduluan sama peneror itu lagi.
Sekarang ke rumah ibu ya.
Saya tunggu ya, Pak.
Saya ada pesan untuk Ibu.
Sebelum saya sampai rumah ibu.
Jangan pernah keluar rumah.
Kalaupun ada yang mengetok pintu rumah ibu.
Jangan pernah dibukakan.
Saya takut ibu.
terima kasih banyak
itu bukan keramik
yang ada di sini
Sih? Gimana caranya Jessica bisa sampai kabur?
Saya minta maaf, Pak.
Jesse pasti mau ke Bandung.
Dia pasti mau kembali ke Harapan Kasih.
Saya harus hubungi Dokter Lisa.
Benar dengan papanya Jessy?
Anak Bapak sekarang bersama saya di Stanford Cafe.
Jessy bersama Anda?
Ini beneran apa bohongan?
Oke, oke, saya segera ke sana.
Iya, oke Pak.
Dari mana laki-laki itu tahu nomor HP saya?
Apa Jesse yang kasih tahu?
Opanya Elsa lama banget sih beli kopinya.
Ngantuk deh.
Ya benar itu Adi.
Adi, aku di sini, Adi.
Nggak ada siapa-siapa.
Adi, jangan pergi.
Adi, tunggu aku.
Ani!
Adi, jangan pergi.
Adi, Adi jangan pergi.
Kamu tuh bikin papa khawatir tau gak?
Papa lepasin aku.
Kamu jangan kabur kayak tadi lagi.
Aku lihat tadi.
Aku mau ketemu Adi, Pak.
Penjahat, kamu udah bohongin aku.
Kalau kamu nggak percaya,
Papa bawa kamu ke Bandung.
Itu yang kamu mau kan?
Mau bawa ke Bandung?
Papa benar mau temuin kamu sama Adi, sayang.
Apa benar mau ketemuin aku sama Adi beneran gak bohong?
Papa udah nyuruh orang.
Buat.
Kamu bener ngeliat Adi tadi?
Aku lihat Adi tadi. Tadi dia.
tadi dia ada apa
Oke, ya udah.
Kamu percaya sama papa ya.
Papa usahakan yang terbaik buat kamu.
Kalau ketemu Adi.
Tapi sekarang kamu pulang dulu sama papa.
Kamu jangan pernah kayak tadi lagi.
Jangan pernah kabur.
Kamu tolong bawa motor ini ke Jakarta Hospital.
Itu ada orang yang lagi megang KTP saya.
Kamu balikin ke dia.
Hati-hati. Kamu bisa, sayang.
Ya?
Kok nggak ada?
Apa dia kabur?
Ini papanya Jessica.
Saya bersyukur banget. Saya utang budi sama kamu, Ricky ya.
Sekali lagi makasih.
Jesse udah ketemu sama papa.
aduh aku disini aduh
Siapa?
gak ada siapa siapa

Apa yang tadi itu Bella ya?
Kalau memang itu Bella.
Ya terus kenapa?
Di antara saya dan Bella itu udah gak ada lagi hubungan apa.
Kami udah selesai.
Halo.
kami udah selesai
Ren, maaf ganggu kamu di luar jam kerja ya.
ada apa ya

Ini saya lagi di Jakarta Hospital sekarang.
Andin lagi rawat inap di sini karena.
Untuk jagain Andin.
Karena saya harus pergi, ada keperluan mendesak.
Ini kebetulan saya juga lagi di jalan, Pak.
Dan udah deket ke Jakarta Hospital.
Kurang lebih 10 menit.

Terima kasih banyak ya, Ren.
Oh, itu tadi yang pinjam bos saya, Mas.
Saya disuruh balikin.
Oh, bosnya Mas.
Ini saya mau kembaliin KTP-nya.
Aduh, kayaknya ke toilet dulu deh.
Ini kan KTP papanya Bella.
Kenapa bisa ada di sini ya?
Mungkin orang tadi yang jatuhin.
Ren, posisi kamu di mana?
Ini saya udah sampai, Pak.
Ya, baik, Pak.
Saya ke sana sekarang.
Nanti aja saya serahin ke pihak rumah sakit.
Saya pergi sebentar ya, Andin.
Saya janji saya akan baik-baik aja.
Kamu tidur yang nyenyak ya.
makasih udah datang ya
Sama sekali.
Tadi Andin sempat kontraksi karena kecapean dan kelelahan.
Dan dia juga stres.
Jadi dia harus sangat sangat harus bed rest.
Jadi jangan sampai Andin bangkit dari tempat tidur kecuali ke kamar mandi.
Kalau memang dia mau ke kamar mandi, kamu telepon suster buat temenin Andin ya.
Bapak mau ke mana ya?
Ibunya Vera telepon saya.
Saya disuruh ke rumahnya, makanya saya harus ke sana sekarang.
Dan papanya benar-benar muncul lagi.
Setelah 7 tahun menghilang seperti di telan bumi.
Saya.
Semoga aja nyokapnya Vera bisa kasih gue petunjuk atas semua ini.
Ya. Minum dulu sayang.
Udah segitu aja.
Kamu tadi ngeliat Adi di depan cafe Stanford.
Kayak seolah-olah Jess gak kenal sama Adi.
Iya, Pa, itu Adi.
Tapi Jess panggil-panggil Adi, Adinya nggak denger Jess panggil.
Mungkin gak kamu salah lihat.
Wah, gak mungkin aku salah lihat Adi, Pa.
Kayak inget gak Papa waktu itu Papa pernah jogging.
Itu kan ada Adi juga di situ.
Kali kamu jangan sampai lupa lagi ya sayang ya.
Apa itu Adi, Pak?
Itu di belakang Papa itu Adi, Pa.
Ih, kenapa sih?
Kenapa kita nggak pulang ke rumah aja?
Ya, pulang ke rumah aja ya, Pak.
Ya udah, kita ke rumah.
Tapi nggak sekarang, udah malam.
Asisten rumah tangga juga udah pada istirahat.
Besok pagi aja ya.
Ya udah. Oke, Pak. Yes.
Mau istirahat dulu, kita ke kamar.
Tangannya satu.
Semoga aja ada titik terang.
Aman, gak ada yang ngikutin gue.
Mari Pak, silakan masuk. Terima kasih. Silakan Pak.
Gak usah nakut-nakutin gua.
Kok lo ada di sini?
Gimana caranya lo keluar dari tempat lo disekap?
Sebentar lagi semua kebohongan lo.
Akan terbongkar, Iqbal.
Akan membusuk di penjara selamanya.
Perasaan gue gak enak.
Sekarang lo ikut gua.
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Apa HP itu satu-satunya bukti?
Atau ada barang lain?
Coba cari tahu dari ibunya Vera.
Dahlia Camper Toilet Bowl.
Usir serangga, hilangkan bau.
Mas, aku aus, Mas.
Sebentar saya ambilkan ya.
Kok ada Pak Randy?
Pak Randy kok bisa di sini?
Pak Al lagi ketemu sama ibunya Vera, Bu.
Bangun dulu ya, Bu.
Saya diminta Pak Al buat jagain ibu.
Ngapain juga sih Mas Al ketemu sama ibunya Vera?
Terus kenapa nggak pamit sama saya?
Emang ngapain, ada kerjaan apa?
Saya juga kurang tahu, Bu.
Tapi yang jelas.
Pak Al minta saya buat jagain ibu, Bu.
Jadi kalau ibu kenapa-napa.
Ibu berbaring aja ya, Bu.
Karena kalau ibu kenapa-napa.
Nanti saya yang dimarahin Pak Al.
Pergi kok gak pamit sama aku.
Bikin aku cemas deh.
Tapi saya tuh gak tenang tau gak sih?
Mas Al pergi gitu aja gak pamit.
Kalau dia kenapa-napa gimana?
Pak Al pasti baik baik aja, Bu.
Ibu tenang aja ya.
Silahkan duduk lagi.
Vera titip apa buat saya, Bu?
Disimpan Vera di laci kamarnya.
Saya juga nggak tahu isinya apa.
Karena saya kan nggak punya komputer.
Coba Bapak cek sendiri.
Vera nggak ngasih tahu isinya apa?
Tadi sih saya sempat telepon Vera, Pak.
Saya tanya itu apa?
Awalnya sih Vera bilang.
Jangan dikasihin ke Pak Al.
Tapi tadi barusan dia telepon saya, Pak.
Dia bilang suruh kasih ke Pak Al.
Makanya saya telepon Bapak.

Di sini ya.
Apa ada hubungannya dengan Dennis yang menghilang?
Saya bawa, Bu, ya.
Terima kasih banyak.
Baik, Pak, silakan.
Terima kasih ya, Bu.
Ya kan gue habis liburan.
Laptop gue tinggal di rumah.
Aduh.
gimana gue bukanya ya
Betul, Bu, Pak.
Ada, Pak, di mobil saya.
mabuh udah ditutup
Udah ditutup.
Aduh, kebiasaan deh dia.
Itu bukannya mobilnya Aldebaran.
Ngapain dia ke rumah Vera? Gua harus

Gara.
gue harus cari tau
Saya lagi di jalan, Bos.
Ngelihat Adi di depan Stanford Cafe itu benar?
Masa sih, Bos?
Kan katanya Adi lagi di Malaysia.
Makanya kamu kerja yang bener dong.
Kok sampai ada di Jakarta kamu gak tahu tuh gimana?
Nggak mungkin lah, Bos.
Jessy mungkin salah lihat.
Yang benar kalau nyari Adi.
Ya, jangan kecewain saya.
Itu saya sama Jessy besok pengen balik ke rumah.
Ya, jadi tolong pastikan sebelum saya sama Jessy sampai rumah.
Itu Dennis udah kamu pindahin ke tempat lain.
Kenapa Dennis masih dipertahankan sih, Bos?
Kenapa nggak disingkirkan aja?
Saya masih butuh dia sampai urusan saya selesai.
Jangan sampai ada kesalahan lagi.
Mending gue nggak usah kasih tahu bos.
Kalau gua lihat Aldebaran dari rumahnya Vera.
Daripada gue makin dimarahin.
Biar gue selesaikan semuanya.
Ngapain Aldebaran ke rumah sakit?
Kayak ada.
Duh, ke mana sih Mas Al?
Kok nggak balik-balik?
Dia ada hubungin kamu nggak?
Kamu dari mana aja sih, Mas?
Lupa kalau harus bed rest.
Tapi jangan marahin aku dong.
Harusnya aku marahin kamu.
Kamu dari mana?
Tadi kata Randy kamu ketemu sama ibunya Vera, ngapain?
Kamu gak ngeliat istrinya tuh lagi.
Lagi begini Mas, lagi sakit karena stres.
Kamu pergi gitu aja.
Kau pikir emang aku gak stres?
Mendingan gue gak usah kasih tau ke Andin soal flash disk ini deh.
Biar Andin gak kepikiran.
Jawab kok dia.
Ini baru mau dijawab.
Makanya jangan nyerocos kalau tanya.
Ya tadi cuman.
Ibunya Vera cuma pengen cerita soal Vera aja.
Udah cuma cerita itu aja.
ngapain sih ribet banget
Harus datang ke rumahnya?
Terus tadi kata Pak Randy kamu minjem laptopnya.
Buat cek kerjaan saya.
Udah istirahat lagi.
Saya nggak ke mana-mana, udah.
Saya temenin di sini.
Tadi Aldebaran masuk ke kamar itu.
Randy juga di sini.
Mau ke mana dia?
Kok nunggu di luar?
Gak apa-apa, biar cepet aja.
Ini saya pinjam dulu ya.
Yaudah, sekarang kamu boleh pulang.
Saya telepon ya.
Baik, Pak, saya permisi.
Aldebaran butuh laptop Randy.
KTP papanya Bella masih di.
Buat apa juga saya simpan KTP ini?
Saya udah gak mau lagi.
Berurusan dengan masa lalu saya.
Yang jatuh. Mungkin takutnya pemiliknya.
Nyariin atau bisa dihubungin?
Baik, nanti akan kami urus. Ya.
Maaf, Bapak dengan Bapak siapa?